Mari di dalam bulan Ramadan ini.
Hati kita, pikiran kita, ibadah kita.
Dan juga kesolehan kita.
Dengan berbagai aktivitas itu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akan senantiasa.
Dan memberkahi kita semua.